Warga di sekitar Pondok Pesantren Sabilil Muttaqin.
Desa Takeran, Kecamatan Takeran, Magetan.
Melaksanakan salat Idul Fitri lebih awal.
Dari jadwal yang ditetapkan pemerintah.
Di komplek pondok pesantren.
Menurut Kiai Haji Zuhdi Tafsir,
Pengasuh Pondok Pesantren Sabilil Mutakin.
Penetapan 1 Syawal pada Sabtu 23 Mei.
Berdasarkan bentuk bulan yang sudah terlihat cekung.
Pada malam 29 Ramadan lalu.
Atas dasar jumlah hitungan puasa Ramadan.
Adalah 29 hari.
Maka pondok pesantren memutuskan.
Lebaran jatuh pada Sabtu 23 Mei. Setiap kita bisa ambil itu setelah hari.
Bulan Komariah atau apa itu Hijriah.
Tapi kalau itu masih cembung.
Itu sudah rumus.